Sedangkan Sandiaga Uno menyebut selain mencari waktu yang tepat, dirinya juga masih menyusun sejumlah program pemikiran yang akan dibahas bersama partai tempat dia bergabung.
Ia menjanjikan partai pilihannya akan diumumkan dalam beberapa pekan ke depan.
Walau belum menuntaskan pilihannya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif ini juga menjelaskan.
Hingga saat ini tidak ada kendala dalam menjalin komunikasi dengan P3 dan PKS.
Ditanya partai mana yang lebih condong untuk dipilih?
Sambil tertawa, Sandi menjawab tergantung partai mana yang lebih banyak mengundangnya berkegiatan.
Kalau hari ini sama PKS katanya orangnya.
Jadi tergantung undangannya, kalau undangannya dari PKS banyak ya insya Allah kan kita dibukakan jalannya untuk berjuang bersama lagi.
Tapi yang penting adalah bagaimana memperjuangkan kesejahteraan masyarakat.
Dan menghadirkan sistem ekonomi yang lebih adil ke depan.
Sejak keluar dari Partai Gerindra pada akhir April lalu,
Hingga saat ini Sandiaga Uno belum memutuskan pilihannya untuk bergabung dengan partai lainnya.
Namun dirinya mengakui membutuhkan partai politik sebagai kendaraan untuk bisa berkontestasi dalam pemilu mendatang.
Saya merasa bahwa dalam melakukan langkah-langkah ke depan ini kita harus memiliki kesamaan.
Dan sama sekali tidak ada dilema, kesamaan pemikiran dan gagasan ini yang akan terus kita bentuk.
Dan pada saat yang tepat, tentunya saya percaya bahwa berjuang itu harus melalui kendaraan politik.
Dan kendaraan politik itu adalah partai politik yang saya yakini pada saatnya nanti tercapai kesamaan pikiran.
Dan kita akan melangkah bersama ke depan.